Dengan melakukan teknik posisi proning, betul nggak sih?
Yang ini kan dokter kan sebagai seorang dokter spesialis kejiwaan itu.
Artinya ada penambahan sumber elektoral, aspek-aspek apa yang membuat kemudian ada peningkatan.